Dermaga Apung menjadi salah satu dari sekian banyak spot foto favorit di sini.
Harganya yang murah dan rasanya yang enak menjadi daya tarik bagi pengunjung.
Nah, on top of itu ada persentase dari pendapatan yang harus dikumpulkan dan dipakai untuk membangun infrastruktur.
Dan kita harapkan akan terus mampu.
Lampionnya juga bermacam-macam karakter.
Tapi Kak Difta sendiri kan kemarin kalau Satria Muda udah mengumumi nih katanya nggak akan memotong gaji pemain.
Jadi di sana tuh kerjaannya.
Jadi nggak perlu lama-lama di latihan di UPH tuh, cuma ya itu selama 1 jam 15 menit sampai 1 jam 30 menit tuh ya dibantai, bener-bener dibantai.
Karena berpengaruh juga ke kesehatan anak-anak.
Jadi memang kalau libur panjang saya biasanya untuk pulang kampung.
Hingga ke negeri kanguru Australia.